Salam be, Tuan.
Jarang kulihat Tuan di tepi kali.
Di mana permainan harmonika air matamu?
Tidak bisa digunakan di sini.
Permainan yang menarik.
Kalian datang dengan sukarela.
Hanya untuk aku habisi.
Bunga beneran gak ada di kamarnya, Pak.
Ya ampun, Bunga.
Sudah saya cari di kamar lain juga nggak ada.
Bunga pergi dengan dosen itu, mah.
Mobilnya ada di luar kan?
Ya ndak dong, Tuan.
Wong tadi Pak dosen bareng.
Tuan, Tuan Aspar mau ke mana?
Kita cari terus aja.
Ketemu buayanya?
Tidak, Pak Kades.
Anak Tuan Aspar itu menghilang.
Dia pasti masuk ke rumah panggung itu lagi, Pak Kades.
Atau di hutan terlarang. Hutan terlarang?
Hutan itu ada di mana, Pak?
Tuh ada di sana, Tuan.
Saya harus ke sana.
Pak, sebaiknya Anda jangan pernah datang ke sana.
Di sana berbahaya.
Tolong jangan sakiti mereka.
Saatnya aku mengambil ari-ari anakku.
Cepatlah kau bawa bunga.
Ya, Mbak Putih.
Mereka menghilang tampaknya.
Kamu ke mana?
Kalau sampai Bunga kenapa-napa gimana?
Mudah-mudahan jangan sampai Nyonya.
Dan Non Bunga mudah-mudahan nggak kenapa-napa.
Tapi kok sampai sekarang Bunga belum pulang juga ya, Pak?
Papa juga belum pulang.
Mudah-mudahan sebentar lagi Non Bunga pulang, Nyonya.
Itu kan mobilnya Pak dosen, Nyonya.
Mama senang banget akhirnya kamu pulang juga, Nak.
Terima kasih ya, Darwis.
Saya nggak tahu harus gimana kalau nggak ada kamu.
Kamu tuh ke mana aja sih?
Kenapa kamu bisa sampai Desa Senaga?
Mah, gimana kalau ceritanya besok aja ya?
Bunga ngantuk, mau istirahat aja.
Yuk, kita istirahat.
Terima kasih ya.
Ya ampun, Pak Darwis tangannya luka.
Ya ampun, sebentar ya.
mama ambil p tiga kak
Tiga, Kak. Seharusnya sedikit lagi.
Seharusnya tadi adalah saat yang
Tepat untuk
Belum saatnya.
Belum tiba. Aku penasaran dengan
Pria kota itu.
Siapa dia? Mengapa dengan mudahnya dia menemukan kita?
Di saat manusia biasa akan susah untuk masuk ke dalamnya.
Seharusnya sedikit lagi aku bisa mendapatkan ari-ari anakku.
Seharusnya tadi adalah saat yang tepat untuk aku mempersembahkan bunga dan danu.
Belum saatnya kau menghabisi mereka.
Bulan Kabangan belum tiba. Aku penasaran dengan pria kota itu.
Mengapa dengan mudahnya dia menemukan kita?
Di saat manusia biasa akan susah untuk masuk ke dalamnya.
Salam be, Tuan.
Jarang kulihat Tuan di tepi kali.
Aduh, apa sih Ratna?
Pilih saja satu.
Kalau yang ini susah ditaklukkan.
Ya udah, jadi ke kebun tidak?
Salam Tuan.
Kata Uma.
Seharusnya semalam Tuan beristirahat.
Karena kondisi Tuan belum sembuh benar.
Boleh saya mengobati Tuan?
Kamu.
Ternyata bisa mengobati, Danu.
Kemarin, aku hampir melukai pria kota itu.
Entah mengapa aku begitu marah saat dia mendekati Bunga.
Danu, ari-ari bunga memang sudah ada di dalam dirimu.
Jadi sudah sewajarnya kalau kamu ingin melindungi Bunga.
Sementara aura siluman itu membuatmu selalu ingin melukai orang.
Jadi kamu harus belajar mengendalikan dirimu sendiri.
Tapi aku merasa Bunga akan menjauhiku.
Minta maaflah kepadanya.
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Nah, sekarang udah lengkap nih semuanya.
Makasih, Mama.
Jadi dua orang jahat itu sudah ditangani sama warga?
Iya, Pak, udah.
Pah, Mama kepikiran deh.
Jangan-jangan dua orang itu siluman buaya.
Gak ada yang namanya siluman itu.

Dulu juga papa ngomongnya kayak gitu.
Ya memang gak ada, Ma.
Itu cuma cerita rakyat.
Dan bisa aja dua orang itu sindikat perdagangan manusia.
Ya kan, Pak?
Mama jadi makin takut deh, Pa.
Pokoknya ya, Pak.
Mulai sekarang Bunga harus dalam pengawasan kita 24 jam.
Ya ampun, Mama.
Bunga itu bukan anak kecil lagi.
Ya tetep aja, Pa.
Khawatir.
Makan, Pak. Oh.
silahkan dimakan pak
Bunga ke mana, Pak?
Di kamarnya mungkin?
Mama panggil Bunga dulu ya, Pak.
Kayaknya soal kejadian kemarin nggak perlu diceritain deh ke mama dan papa.
Yang ada mereka tuh makin khawatir.
Cie.
suteru gitu pak
harus kaget dia keluar sana
mama harus kenal deh sama dia
panyalah langsung aja ya